Menggerebek rumah seorang pelaku pengedar sabu-sabu.
Di Desa Panggung, Kabupaten Pasuruan, Minggu malam.
Karena tidak berhasil menangkap sang bandar,
Polisi akhirnya mengamankan istrinya.
Yang diduga ikut terlibat penjualan narkoba.
Perempuan warga Desa Panggung, Kabupaten Pasuruan ini.
Hanya bisa menutup wajahnya dan menangis.
Usai digerebek petugas Reserse Narkoba Polres Pasuruan.
Di rumah kontrakannya Minggu malam.
Ir ditangkap karena kedapatan memiliki sejumlah poket sabu.
Beserta alat hisap yang disimpan di dalam rumah.
Penggerbekan berawal dari upaya kepolisian.
Mengejar target pelaku pengedar narkoba, yakni AS.
Menyamar sebagai pelanggan.
Petugas berpura-pura memesan sejumlah sabu.
Namun sayang, petugas tidak berhasil menangkap suami pelaku.
Saat IR menyodorkan sabu ke tangan petugas.
Usai digeledah, IR kemudian dibawa ke Polres Pasuruan.
Untuk diperiksa lebih lanjut.
Sementara AS suaminya masih dalam pengejaran petugas.
Dari penggerbekan tersebut,
Petugas mengamankan.
Tujuh poket sabu-sabu lengkap dengan alat bong.
Serta botol bekas minuman keras.